Aset di dalam game berupa non-fungible token.
Karena ada nama-nama yang biasanya dipanggil kemudian tidak dipanggil.

Ya kayak nggak afdol aja kalau nggak ada gorengannya.
Lagi-lagi kalau kita bicara kasus perundungan secara umum, sekarang kita tidak lagi membedakan antara bullying dengan ragging, memang ini adalah masalah relasi kuasa.
Bang Kurdi, jualan di pasar ini sudah dari tahun berapa?
Nah, kita sudah kasih kode memang mana yang akan kita lepas.
Cawapres tertinggi di Jawa Timur itu Cak Imin.
Orang merasa, oh berarti dia nggak nolak IKN nih.
Hilirisasi batubara memang diwajibkan dalam undang-undang dan teknologinya mahal, masih sampai sekarang belum ekonomis.
Tapi orang membayangkannya, oh itu massa yang dikatakan tersedot.
Nah kalau apa namanya ada aturan yang baru di mana para pejabat itu mendapatkan uang ya di masa ujung jabatannya itu.
Beberapa tips aman menggunakan air ledeng.
Termasuk ke Garut oleh para ulama yang membawa itu bercorak sufistis gitu, tasawuf. Jadi.
Nah, kalau kita bicara mengenai Belt Road Initiative ini.
Kalau memang Tuhan berkenan.
Tidak menunggu laporan dari terlapor untuk dimintai keterangan.
Menjadikan beliau sebagai negarawan, pengayom bagi semua kandidat.
Tapi di buku panduan Mbak Tiffany itu ada ya di halaman 12.
Dan juga terus menonton.
Olahraga juga bisa membuat mood menjadi lebih baik.
Raket bulu tangkis yang 2 juta juga ada.
Seperti menjaga jarak, tidak mengobrol, dan di tempat terbuka.
Umumnya, hotel hewan hanya menerima hewan seperti kucing, anjing, dan beberapa mamalia saja.
Antara Rp350 hingga Rp400.000.
Pokoknya 600 lah sebulan paling minim.
Oke, saya akan beralih kendala komunikasi lagi dengan koalisi masyarakat sipil.
Bahkan nanti mungkin akan terjawab juga di pilkada.
Sehingga mereka tidak sepenuhnya mengikuti proses yang 40 hari sebagaimana haji reguler.
Pengelola juga menyediakan kantong sampah plastik kalau misalnya dua tempat ini sudah penuh.